Udah berapa lama kamu di sini?
Aku baru aja bercanda sama anak kamu.
Mama udah pulang tuh, sapa dulu.
Tuh kan, kamu lihat deh.
kak fahd tuh bener bener suka sama aku
Selamat siang, dokter.
Ya, ya, silakan masuk.
Ternyata benar.
Ternyata pasien saya hari ini yang bernama Haris Wijaya tuh.
Haris Wijaya yang ini.
Sudah lama ya kita nggak ketemu.
Sekitar 20 tahun.
Tidak usah bersikap sok ramah pada saya.
Karena sekarang saya tahu.
Siapa kamu sebenarnya?
Setelah 20 tahun kita tidak ketemu.
Kamu bersikap seolah-olah kamu.
Tidak ada masalah apa-apa sama saya.
Setelah apa yang kamu lakukan pada Farah.
Setelah kamu sia-siakan dia.
kamu masih berpikirkan pada dia
Untuk meminta saya menjadi dokter bedah kamu?
Kamu benar-benar tidak punya malu, Haris.
Kepala rumah sakit mau bertemu dengan dokter.
Saya segera ke sana. Oke. Permisi ya.
Tahu, Farah itu bukan termasuk kriteria istri.
Lo mau buat lo, ya kan?
Gua akan nikah sama Farah.
Eh, dengar ya.
Kalau sampai lo nggak tanggung jawab sama dia.
Dan kalau sampai lo bikin kecewa dia,
Atau bikin dia nangis.
Saat itu juga.
Persahabatan kita putus.
Kamila, kamu nyari Kak Fadil?
Iya, Nah. Kak Fadil ke mana ya?
Udah berangkat sih Mila?
Tadi pagi-pagi banget dia berangkatnya.
Tapi kok Kak Fadil nggak pamit ya sama aku?
Kok kamu ada di sini, Mila?
Ada perubahan dari Kak Fadil.
Makanya Mila datang ke sini untuk langsung menanyakannya sama Kak Fadil.
Tadi pagi-pagi sekali Kak Fadil pergi ke klinik.
Kenapa Kak Fadil nggak pamit sama Kamila?
Tadi pagi aku buru-buru banget.
Aku sibuk banget di sini tadi pagi.
Kak Fadil buru-buru.
Kak Fadil sibuk.
Kalau Kak Fadil memang lagi sibuk.
Kenapa Kak Fadil sekarang ada di sini?
Kenapa Kak Fadil melamun di sini?
Kenapa Kak Fadil nggak praktek aja?
Dan menangani pasien.
Sebelum Kamila tadi menegur kakak.
Kamila duduk di situ.
Kamila perhatiin Kak Fadil.
Kak Fadil cuma ngeliatin handphone.
Makanya Kak Fadil nggak sadar.
Akankah ada tangan Kamila? Kak Fadil, ada yang
Kak Fadil sembunyiin dari Kamila? Enggak, Mila. Aku cuma sedang butuh
Ruang untuk sendiri. Kak Fadil, kalau memang
Kak Fadil ada masalah. Tolong.
Kak Fadil bicara sama
Kamila. Kak Fadil cerita sama
Kamila. Mungkin aja Kamila bisa bantu.
Semua ini karena kejadian semalam.
Kak Fadil sedih.
Karena pada saat Edo datang,
Kava langsung sembuh.
Aku bukan cuma sedih, Mila.
Aku merasa sangat terluka.
Sekarang coba kamu pikir.
Aku seharusnya bisa menolong Kava.
Aku seharusnya bisa membantu Kava.
Untuk menurunkan demamnya.
aku gak bisa berbicara
Tapi apa?
Aku gak bisa berbuat.
Buat apa-apa, Mila.
Berjam-jam aku berada di samping Kava.
Tapi demam Kava masih tetap tinggi.
Edo baru bersama Kava 5 menit.
Tapi Kava langsung sembuh, Mila.
Aku akan menjadi ayah dari Kava.
Tapi aku sama sekali nggak berguna sebagai seorang ayah.
Yang Kava butuhkan itu bukan aku, Mila.
Kak Fadil, enggak, Kak.
Kak Fadil nggak boleh berbicara seperti ini.
Di mata Kamila, Kak Fadil tetap berguna.
Karena tanpa Kak Fadil, mungkin Kava tidak akan ada di dunia ini.

Tuh kan, kamu lihat deh, Kava tuh.
Kava, tenang aja ya.
Kalau udah terbukti kalau kamu anak aku.
Aku akan menjadi papa yang sangat baik buat kamu. Ya.
Kamu jangan terlalu yakin, Do.
Apa pun hasil tes DNA itu.
Aku tidak akan membiarkan kamu menjadi papanya Kava.
Mila, kok kamu bicara seperti itu sih?
Karena aku sudah tidak mengharapkan kamu lagi, Do.
Aku rasa kamu ngerti kok kenapa.
Karena aku sudah berkali-kali menolak kamu.
Bahkan aku juga tidak tahu jumlahnya berapa kali.
Karena itu sudah terlalu banyak.
Kamu memang udah nolak aku berkali-kali.
Tapi apa aku pernah nyerah?
Aku sama sekali nggak pernah nyerah.
Dan aku akan buktiin ke kamu.
Aku bisa menjadi suami yang baik.
Dan papa yang baik untuk Eka, anak kita.
Nama anak aku Kafa, bukan Eka.
Dan sampai kapan pun.
Aku gak akan membiarkan kamu menjadi papanya Kava.
Tolong batalkan niat kamu untuk tes DNA.
Kalau kamu nggak mau membatalkannya.
Aku yang akan membatalkannya, Do.
Karena Kava adalah anak aku.
Dan aku tidak akan membiarkan kamu mengambil apa pun dari Kak.
bahkan sahel rambut pun aku tidak akan membiarkan kamu mengambilnya
Sehelai rambut pun aku tidak akan membiarkan kamu mengambilnya.
Aku tidak mengizinkannya, Do.
Kamu jangan ngomong kayak gitu, Mil.
Tante Ambar udah janji sama aku.
Kalau dia akan memberikan sehelai rambutnya Kava.
Dan aku akan pasti dapat rambut Kava.
Mau kamu halangin aku segimanapun.
Aku akan bisa dapatkan rambutnya Kava.
Sekarang kamu keluar karena waktu kamu udah habis.
Ya, aku juga akan keluar.
Edo, namanya Kava bukan Eka. Kava. Edo permisi dulu ya.
Tapi Edo besok datang lagi ke sini.
Mau ngingetin tante aja.
Jangan lupa ngasih rambut Kava ke saya.
Banyak nuntut banget sih tuh anak.
Larang Mama untuk mengizinkan Edo tes DNA ulang.
Belum tes saja Edo udah seperti ini.
Mama sendiri kan yang repot.
Lebih baik Mama batalkan saja memberikan rambut Kava ke Edo.
Mama tetap akan memberikan rambut Kava.

Pada saat Kafa akikah.
Nanti untuk Edo tes DNA ulang.
Dan akikah itu tinggal 2 minggu lagi.
Kalau Mama nggak berikan.
Edo pasti akan datang ke rumah ini setiap hari.
Bahkan bisa sampai Kava besar.
Mama nambah senewen dong, Tovan.
Tapi kalau Mama memberikan itu semua berarti.
Tinggal 2 minggu lagi.
Dan semuanya akan berakhir.
Mama yakin semua kegilaan Edo ini akan berakhir setelah 2 minggu lagi.
Gak akan, Ma.
Apa pun hasilnya nanti.
Dia pasti nggak akan bisa terima kalau hasilnya itu merugikan dia.
Sekarang coba Mama pikir.
Edo itu udah berapa kali ditolak Kamila.
Dan apa dia nyerah?
Dia tetap ngeyel ngejar Kamila.
Dan mama ingat.
Dia menculik Kamila.
Jadi bukannya nggak mungkin, Ma.
Setelah hasil tes DNA itu keluar dan terbukti.
Kalau Kava adalah anaknya Fadil.
Dia akan tetap mengejar Kava dan Kamila.
Dia nggak akan berhenti sampai dia mendapatkan apa yang dia mau.
Menurut Taufan, Mama cuma buang-buang waktu memberikan dia kesempatan.
Lebih baik Mama batalkan saja tes DNA itu, Ma.
Lebih baik Mama batalkan saja, Ma.